Dunia Kiara di JTV.
Udahlah, makan sana. Biar nggak mikirin yang aneh.
Kenapa? Suapin. Kenapa?
Jadi manja ya?
Emang nggak bisa?
Makan sendiri. Aku lagi.
Sakit, Mas. Kan saya bilang, makanya.
Sekarang aku pengen tahu dulu sama kamu.
Kamu tuh masih aja mikirin anak itu.
Dari awal aku udah kasih tahu kamu.
Kalau anak itu bukan anak kamu.
Lagian apa hubungannya sih?
Pernikahan kita sama anaknya Mbak Andin?
Aku cuma bilang satu kali.
Kan rumah tangga ini.
Bukan di atas kebohongan kamu selama ini.
Kalau kamu tidak mau jujur.
Masih mau bertahan dengan kebohongan kamu.
Aku rasa pilihan terbaik emang.
aku tidak mau berpikir
aku harus jawab apa
aku harus jawab apa
Pak.
Bapak yang punya mobil Fortuner warna putih.
Dengan plat B 13.
Iya benar, ada apa?
Ada mobil lain yang parkir di depan mobil Bapak mau keluar.

Oh udah, baru aja saya anterin.
Andin.
Harusnya sih udah.
Pak Bos. Dia bisa.
Harus.
Bisa sih, Pak Bos. Tapi kalau Pak Bos suapin kayaknya bisa juga.
Mas Al nyuapin Mbak Andin kan biar ya mesra-mesraan gitu. Iya, bener banget. Daripada Pak Bos makan.
Sendirian di sini kan ya sepi banget. Jadi Pak Bos suapinnya satu buat Pak Bos, sesuap lagi buat Andi.
Aduh, indah banget kita juga ngeliatnya. Gantian. Kalau enggak tangannya gini nih, Mbak. Tuh, begini-begini Oh ya, bisa begitu juga.
Udah mau pulang sekolah. Mau. Aduh, kayaknya oh, Mas, pohon di taman belum ditebang.
Mas Nino kenapa sih?
Dia kenapa harus nanya kayak gitu sama Rena? Dan dia kenapa menanyakan Nindi? Apa yang dia maksud itu?
Nindi. Nindi anak aku. Aduh, lebih baik aku tanya dia aja deh.
Ninonya lagi repot, ada apa? Kenapa sih lo masih nelpon Nino aja?
Gak usah mikir macem macem dulu.
Mbak nelfon Mas Nino karena Mbak ingin menanyakan sesuatu.
Mas Nino main ke rumah dan main sama Rena.
Mas Nino menanyakan sesuatu sama Reina.
Dia menanyakan soal.
Apa Reina kenal sama Nindi di panti asuhan?
Makanya Mbak bingung.
Nino tanya begitu ke Reina.
Rasa penasaran Nino udah kelewatan dan makin membahayakan posisi gue.
Nino tanya soal Nindi ke Reina.
Rupanya Nino makin giat mencari tahu soal keberadaan anak Andi.

jadi nini bisa kecewa
nanti nini bisa kecewa
Elsa.
Kamu masih di sana?
Kayaknya Mirna tuh salah denger deh, Mbak.
Cindy, bukan Nindi.
Mau hampir adopsi.
Jadi Mirna cuma salah denger aja nih.
Gue masih ada urusan.
Teleponnya nanti lagi aja ya.
Aku ingin menanyakan sesuatu sama dia.
Tadi Mirna tuh cerita sama aku.
Menanyakan sesuatu sama Rena.
Dia tanya apa Rena kenal.
Di panti asuhannya dia yang kemarin.
Mirna itu salah dengar.
Sebenarnya namanya itu bukan Nindi.
Mas, kan kamu dulu deket ya sama anak-anak di panti asuhan itu.
Setahu gue gak ada sih yang namanya Cindy.
Itu pasti alasannya Elsa.
Ada yang namanya Cindy.
Anaknya lucu, cantik.
Udahlah, makan sana.
Biar nggak mikirin yang aneh-aneh.
Kenapa jadi manja ya?
Emang gak bisa makan sendiri?
kok bisa dengernya menggaris
di mana twat
Terus.
kalau aku lihat
Mas.
Bilang.
Makanya makan tuh jangan sambil ketawa-ketawa.
Kamu bisa pelan-pelan.
Supaya kamu gak mikirin aneh-aneh, gak overthinking.
Habisin, habis istirahat.
Handphone disita, nggak boleh ke mana-mana.
Mati gaya udah.